Kalau yang lokasi pengamatannya jauh biasanya jam 5, tapi lokasi yang pengamatannya agak dekat dengan base campnya biasanya 5.30.
Jadi kita datang ke habitat owa, nentuin.
Biasanya hari pertama atau kedua pengamatan itu kita cari lokasi di mana untuk mendengarkan suara oanya.
Nanti kemudian kalau sudah dapat titiknya, spotnya, kemudian kita stay aja di situ dari pagi, dari jam 5.30 sampai jam 12.
Untuk ngerekam suara owa, yang utama itu ngerekam suara owa.
Terus kemudian juga.
Untuk ngambil data faktor lingkungannya seperti suhu, kelembaban, terus angin dan cahaya.
Kemudian juga kadang juga kita juga mengambil data vegetasi juga.
Mahasiswa Pasca Sarjana Institut Pertanian Bogor ini.
Sejak awal tahun berada di hutan Petungkriyono, Pekalongan, Jawa Tengah untuk meneliti owa Jawa.
Berdasarkan survei Yayasan Owa Jawa, ada 51 individu Owa Jawa yang hidup di hutan Petung Kriyono.
Kalau tujuan penelitian saya itu untuk mencari variasi suara dari owa betina, ini sih untuk kayak fingerprintnya owa gitu.
Jadi itu ternyata antara owa satu dengan owa yang lain, khususnya owa betina itu dapat dibedakan dari suaranya.
Dan saya mau melihat dari seluruh pegunungan Dieng ini gitu, gimana sih perbedaannya, seberapa besar gitu.
Waktu kemarin-kemarin sih kendalanya pertama cuaca, dan juga kadang juga kan kita merekam suara itu harus tidak boleh jauh, harus jauh dari sungai, jauh dari motor.
Tapi kadang-kadang di lokasi yang dekat suara owa itu malah dekat sungai gitu.
Jadi datanya itu malah kurang bagus gitu.
Menaruh harapan besar terhadap kelangsungan hidup owa Jawa dan hutan Petungkriyono.
Berbagai ancaman terhadap kekayaan keanekaragaman hayati tak pernah surut.
Menurut saya sih karena di Petungkriyono ini kan.
Sudah banyak warga yang tinggal di sini.
Maksudnya sudah membaur dengan habitat owa.
Yaitu ya dengan pemberdayaan masyarakatnya gitu.
Biar produk-produk masyarakat lokal ini bisa dipasarkan.
Jadi dia income-nya tinggi.
Dan dia tidak akan membuka lebih luas hutan yang ada gitu.
Jadi saling menguntungkan, oanya bisa hidup di hutan.
Manusianya juga bisa memanfaatkan hutannya untuk berkebun.
Tapi tidak merusak hutannya.
Di sisi lain Petungkriyono,
Tasuri bersama adiknya, Kasno.
Memanen kopi di belantara hutan.
Pria setengah baya ini dulunya seorang penebang liar dan pemburu burung.

Tasuri insyaf dan banting setir menjadi petani.

Sudah ada 4 tahun.
Awalnya jadi yo.
Karena memang di sini kan.
Rata-rata yang jelas di sini kan apa ya, orang cari ekonomi.
Jadi yo seadanya, anak perambahan hutan yo dirambah.
Penebangan itu illegal logging.
pencari burung juga dijalani penjelajah itu perambah
Dijalani karena memang untuk kebutuhan.
Beberapa tahun kemudian.
Salah satu mahasiswa atau peneliti.
Yang dari UGM.
Dia ngasih masukan.
Hasil hutan tanpa merusak hutan.
Salah satunya adalah.
Kopi, sebenarnya kopi di sini.
Memang potensi banget.
Kopinya tumbuh liar.
Dan memang benar-benar.
Untuk kopi khas Petungkriyono itu.
Bisa katanya, memang yo.
Kita coba, kita belajarin bersama.
Yang awalnya jadi pemburu burung.
Malah beralih jadi.
Saya pikir lebih asik.
Jadi bisa gabung.
Dan temannya malah.
Dan kalau dibanding.
Hasil mungkin hasil dari.
Pemburuan itu mungkin.
Lebih banyak hasil pemburuan.
Enggak apa ya.
Seperti was-was, nggak tentrem itu loh, Mas.
Karena memang itu ya mungkin.
Karena memang udah jadi larangan.
Sebenarnya ya seperti penebangan liar.
Pemburuan itu kan larangan sebenarnya.
Hasilnya tidak bisa berhenti lah.
Jadi kalau dapat satu hari 500.
3 hari habis seperti itu.
Dibanding sekarang ya mungkin ya ada perubahan lah.
Lebih enak sekarang daripada zaman dulu.
Agar tidak menebang pohon.
Petani kopi mengoptimalkan kopi hutan yang tumbuh alami.
Disematkan. Kopi yang menjadi komoditas penyelamat owa. Kalau owa kopi, sebenarnya kopi itu kopi kan.
Apa namanya, kopi yang di hutan itu sebenarnya kan rumahnya owa, Mas, habitatnya owa. Nah, jadi kopi.
Yang di hutan itu habitatnya owa, maka ya kita membicarakan tentang pelestarian owa.
Kopi itu jangan dirusak, jangan ditebang. Pokoknya intinya yo ke depan petani-petani.
Kopi tidak boleh bikin lahan baru, mengelola yang sudah ada, seperti itu aja.
Usaha pengolahan kopi melibatkan semua anggota keluarga, termasuk Kunapa, istri Tasuri yang juga.
Sibuk mengolah kopi owa.
Ngolah kopi pertami lihi ten griya. Nek bapak pun madosi, ibu bagian ngolah.
Ten griya nggih penjemuran. Pun penjemuran terus milihi badhe di roasting nika.
Terus kados bubuk nggih. Ngantos penjemuran kering, terus pilihan.
Bersama Yayasan Suara Oa, Tasuri dan para petani kopi Oa meningkatkan kapasitas dalam mengolah.
Kopi. Dampaknya, harga jual kopi owa lebih tinggi sehingga kesejahteraan petani pun meningkat.
Ya, mesin ini awalnya sih belum kepikiran ya, Mas. Awalnya sih belum kepikiran sampai punya mesin.
Roasting seperti itu awalnya ya pakai kuali, kuali dulu, tapi pakai kuali itu hasilnya nggak maksimal karena.
Kata-kata orang orang kopi, warung-warung seperti itu katanya matangnya nggak sempurna, belang-belang.
Nah, kita coba bikin yang manual. Ternyata lebih capek lagi karena memang putarannya pakai ini, pakai tangan.
karena memang putarannya pakai ini pakai tangan
Coba, yuk kita ngobrol sama teman-teman, ternyata ada mesin roasting. Ya alhamdulillah bisa tak beli.
Ya sekarang bisa ngerosting seperti itu dan hasilnya lebih maksimal, Mas. Dan orang-orang bisa.
Membedakan antara roastingan manual sama roastingan mesin itu karena lebih enak dari yang mesin.
Karena tingkat kematangannya itu harus maksimal.
karena tingkat kematangannya itu harus maksimal
Owa Jawa yang bernama latin Hylobates moloch adalah primata endemik yang hanya hidup di Jawa.
Statusnya terancam punah karena sisanya kini tak lebih dari

Hilangnya habitat, yaitu rusaknya hutan karena alih lahan untuk perkebunan dan keperluan lain.
Merupakan ancaman bagi owa Jawa.
Sejak 2005, Yayasan Suara Owa meneliti keberadaan owa Jawa di hutan Petungkriyono.
Selain penelitian, Yayasan Suara Owa juga melaksanakan berbagai program konservasi.
Dan mereka punya dari owa itu sendiri.
Jadi penelitian populasi, terus ada berapa, terus ancamannya apa sebenarnya untuk owa di sini.
Dan waktu itu kita melihat kopi ini sebagai salah satu ancaman untuk hutan owa itu sebenarnya.
Sebenarnya bisa merusak karena banyak tempat yang kita hasil survei itu.
Nah, dari situ kita mulai tahun 2012 proyek kopi dan konservasi primata.
Itu yang menarik, ya istilahnya benang merah dari kegiatan pelestarian owa itu sendiri.
Yang didasari sebenarnya ya masalah ekonomi.
Karena apa sih orang motivasinya nanam kopi di hutan itu untuk apa gitu terus.
Ya sebenarnya ya itu alasan ekonomi itu.
Jadi pengen dapat income lah dari kopi.
Owa berperan sangat penting dalam menjaga keberlangsungan hutan.
Dari aneka buah yang dimakannya, Owa menyebarkan biji dan menjaga hutan terus lestari.
Program Kopi untuk Konservasi menuai hasilnya.
Desa yang sebelumnya menjadi pembalak dan pemburu liar pun beralih menjadi petani kopi.
Yang awalnya jadi pemburu burung malah beralih jadi petani kopi.
Saya pikir lebih asik, Mas, lebih asik nganu jadi ini petani kopi.
Jadi bisa gabung dengan orang-orang kopi dan temannya malah banyak sekali.
Dan kalau dibanding hasil, mungkin hasil dari pemburuan itu mungkin ya lebih banyak hasil pemburuan.
Tapi kalau saya pikir hidupnya itu nggak apa ya, seperti was-was, nggak tentrem itu loh, Mas.
Nggak tentrem karena memang itu ya mungkin karena memang udah jadi larangan ya sebenarnya ya.
Seperti penebangan liar, pemburuan itu kan larangan sebenarnya.

jadi kalau kita lihat dari luar sana itu ada banyak yang ada di luar sana
Penjualan kopi owa pun menembus pasar mancanegara.
Salah satunya Singapura.
Jadi tahun 2012 kita mulai proyek kopi dan konservasi.
Tahun 2013 kita sudah mulai belajar, ya ada barangnya lah.
Jadi membuat kopi yang bagus itu seperti apa gitu.
Terus kita coba setelah beberapa lama lagi.
Udah ada banyak yang bikin, tapi bingung mau jualnya ke mana.
Kita coba tawarkan bagaimana kalau ini dijual di Singapura.
Karena ya kita melihat marketnya memang ada di sana gitu.
Karena orang udah ya edukasi, udah paham lah tentang kopi shade ground itu.
Saya pikir di sana lebih pas daripada yang di sini gitu.
Akhirnya kita coba tawarkan ini ke Singapura.
Bagaimana kalau kita jual di sana gitu.
Terus mereka setuju.
Nah, akhirnya kita beberapa ini menyiapkan produk ya dalam bentuk green bean kita kirim ke Singapura. Pecah.
Tak hanya mengolah kopi.
Warga di sekitar hutan Petungkriyono juga mulai membudidayakan lebah madu.
Ngecas biasanya nganti sewengi ya.
Perburuan madu ini merusak sarang.
Ketika lebah trigona ini kan atau lebah tanpa sengat, lebah kelanceng ini.
Dia bersarang di dalam pohon.
Akhirnya untuk membuka sarang itu harus dibongkar.
Di apa istilahnya dibobok kalau orang sini.
Jadi sarangnya dibuang malah.
Koloninya itu kemudian musnah, mati.
Ini nggak lestari kalau kita pertahankan dengan model seperti ini.
Dengan model yang merusak sarang.
Oh, ini harus dibudidaya, harus dengan metode.
Koloni ini dipindahkan ke dalam kotak, kemudian dipelihara.
Madu itu bisa dipanen terus-menerus.
Tarjuki berburu lebah madu hutan selama puluhan tahun.
Namun kini ia beralih menjadi pembudidaya lebah.
Selain tidak berisiko, secara ekonomi lebah lebih menguntungkan.
Kula waune nggih mboten saged ternak.
Kula dereng saged berhubung Mas Kapok mriki marai kula carane ternak nggih kula nembe niki.
Mulai ternak. Tahun berarti.
Kata sih. Kula waune buruh tenutan.
Ngucali ten wit-wit kayu.
Niku. Waune kan dereng ngertos.
Kula niku nek klanceng.
Nah, resikone kadang ya mboten nemu.
Ten manggihi ten ngalas.
Niku cok mboten isi.
Niku mboten mesti isi terus.
Alhamdulillah saniki pun.
Pertama niku pun 25 kotak.
Kalau yang kecil yang ini.
Perburuan madu hutan bisa.
Mengancam keanekaragaman hayati hutan.
Sebab populasi lebah.
Sebagai serangga penyerbuk.
Lebah ini kan sebenarnya bisa disebut sebagai
Kelompok yang punya peran yang sangat.
Vital bagi hutan, terutama.
Kaitannya dengan polinator atau.
Penyerbukan dari bunga-bunga yang ada.
Di dalam hutan. Ketika
Lebah populasinya masih terjaga.
Peran polinasinya bagi
Hutan itu juga terjaga.
Regenerasi hutan akan terus terjaga.
Adalah salah satu hutan hujan tropis.
Yang tersisa.
satu hutan yang terbentuk
ketaraan yang telah
ketua ketua ketua
dan hutan ketua ketua
satu jenis hutan
Pengelolaan hutan Petungkriyono di bawah Perum Perhutani KPH Pekalongan Timur.
Hutan Petungkriyono ini kan terdiri dari beberapa macam flora ya.
dengan luasan sekitar tujuh enam ratus delapan puluh tiga
Ini hutan Petungkriyono ini tercatat ada sekitar 112 tegaan tumbuhan tinggi.
Tunggak tumbuhan yang berada di hutan ini.
Kemudian di antaranya beberapa tumbuhan itu termasuk yang sudah dikategorikan terancam.
Yaitu merana, itu nama latinnya apa ya? Itu Papua Nugini Oaks.
Itu termasuk yang terancam, termasuk di dalamnya adalah ada Shorea javanica yang terancam.
Selain tumbuhan tinggi juga ada tumbuhan-tumbuhan bawah.
Yang itu jadi salah satu pakan ternak juga, pakan satwa maupun platform.
Musuh yang ada.
Tercatat ada 48 tumbuhan bawah, 15 di antaranya termasuk tanaman obat.
Tahun 2006 lah pertama kali sampai di Petung ini.
Waktu itu kita mulai survei sebaran dan populasi owa Jawa di Jawa Tengah.
Nah, itu titik mula kita masuk ke Petungkriyono ini.
Dari penelitian itu kita tahu.
Dari seluruh sebaran owa.
Yang ada di Jawa Tengah ini.
Di sini yang paling tinggi densitinya.
Jadi kita menyebut hutan petung ini masuk dalam.
Kalau di sebaran owa Jawa ini.
Jadi ada dua hutan besar.
Yang di Jawa Tengah ini yang jadi habitat owa.
Satunya di Gunung Slamet dan Pegunungan.

Ini yang sebenarnya di Dieng sendiri sudah ter.

Terfragmentasi hutannya itu.
Dan hutan petung khususnya yang di wilayah Soko Kembang.
Terus ya mulanya dari kayu puring lah ini yang.
Yang merepresentasikan hutan dataran rendah di Jawa.
Karena yang lain sudah pegunungan dan sudah hilang.
Dan di sinilah mulai kita ya lebih fokus dari sebaran owa itu.
Untuk melihat ke depannya seperti apa.
Kalau biodiversity memang ini khas dataran rendah.
Jadi saya pikir ini yang tersisa di Jawa.
Maksudnya di Jawa bagian tengah lah ya.
Jadi kalau primata, semua primata ada Jawa.
Primata Jawa itu ada semua.
Kukang, lutung, rek-rekan, owa, monyet ekor panjang.
Itu ada semua di sini.
Terus kalau burung.

Istilahnya elang Jawa, itu elang bido.
Apa.
Pang Bronto itu masih ada.
Rangkong juga ada.
Terus jenis jenis yang endemik Jawa seperti.
Apa itu burung raja udang kalung biru ada.
Terus jenis-jenis yang di semak-semak itu pita.
Itu masih ada.
Dan ya di tempat lain sudah nggak ada.
Karena memang itu khas hutan dataran rendah gitu.
Jadi ya di Jawa sudah hilang.
Tapi di sini masih bisa itu.
Dijumpai semua yang apa.
Spesies-spesies yang asli di dataran rendah itu.
Secara rutin, petugas Perhutani melakukan pendataan keanekaragaman hayati.
Selain itu, para petugas juga mencatat debit air.
Dan laju sedimentasi di sungai-sungai.
Yang mengalir di hutan Petungkriyono.
Karena Perhutani kan ada tiga hal ya yang kita kelola.
Kelola produksi, kelola sosial, dan kelola ekologi.
Untuk kelola ekologi kita melaksanakan survei, beberapa survei.
Survei biodiversity itu yang setiap saat kita lakukan.
Tiap tahun kita lakukan.
Itu mengetahui jumlah populasi yang ada.
Populasi populasi hewan yang ada.
Kemudian juga kita juga melakukan survei mengenai debit air.
Pengamantauan debit air.
Pemantauan curah hujan.
Dan pemantauan erosi yang ada di lapangan.
Itu yang rutin kita lakukan setiap saat.
Ya, tadi di awal saya sebutkan bahwa fungsi Perhutani itu ada kelola sosial.
Kelola sosial itu adalah melakukan pemberdayaan kepada masyarakat.
Dan tentunya dengan pemberdayaan sosial ini.
Kita menggandeng tadi LSM tadi.
Ada hewan-hewan tertentu tidak boleh diburu.
Ya, mungkin ada kijang, ada bajing.
yang lain lainnya tidak boleh kita buru
Yang itu perlu ada rantai makanan yang harus terjadi di dalam hutan.
Peran dari LSM.
LSM setempat maupun LSM yang luar.
Termasuk pemerintah dalam hal penyadaran masyarakat cukup bagus.
Respon masyarakat juga bagus.
Terbukti mereka juga sadar lingkungan dan sering membantu kita.
Apabila ada pemburu-pemburu dari luar yang datang di sini.
Di antaranya yang sering kita ingatkan juga.
Bersama-sama dengan masyarakat maupun LSM dan BKSDA.
Papan informasi larangan berburu.
Papan informasi lain yang berkaitan dengan.
Kelestarian hutan di Petungkriyono ini.
Pandemi COVID-19 menghantam segala sendi kehidupan.
Dan berpengaruh juga pada program konservasi owa Jawa.
Di hutan Petungkriyono, Jawa Tengah. Kita.
Juga sudah siap-siap untuk mengirim yang kesekian kalinya untuk.
Ngirim itu, Mas, karena outlet terbesar memang tujuan utama.
Bisa mengirim lagi. Dari kita kirim pertama, kita launching pertama itu 2017 di Singapura.
Kopi Owa itu. Nah, udah sampai 2016, 17, 18, 19, 4 tahun kita sudah kirim, dan itu dana penjualan kita gunakan.
Lagi untuk mendevelop kegiatan setelah apa yang terkait dengan di sini konservasi owa dan ya ini.
Dampaknya sampai sekarang ya beberapa banyak yang tertunda juga karena itu. Karena memang awalnya.
Kita mencoba dari Suara Owa sendiri mencoba ya mengenerate sustainable fund gitu untuk konservasi.
Meski diterjang pandemi, kerja keras dan harapan melestarikan owa Jawa dan hutan Petungkriyono.
Tak pernah surut. Hutan ini semakin lama sebenarnya harus makin bagus, Mas. Jadi orang-orangnya.
Udah tahu mengambil hasil hutan tanpa non kayu masuknya itu lebih banyak.
Sebenarnya potensi-potensi di hutan yang mau diambil hasilnya itu. Tapi orang-orang di sini kan belum.
Tahu caranya aja sebenarnya. Yo harapan saya ya hutan biar seperti ini karena memang ini kata orang-orang.
Yang udah tahu orang-orang sana-sana itu yo salah satunya hutan di Jawa Tengah itu hutan Petungkriyono yang.
Bagus. Itu ya memang kalau saya sendiri, orang-orang sini itu ya melihat hutan.
Seperti ini yo biasa-biasa aja. Tapi kalau orang-orang yang nggak pernah ke
Hutan, nggak tahu hutan, katanya hutan seperti itu katanya luar biasa katanya.